Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan isi pertemuannya dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Luhut mengakui pertemuannya dengan Prabowo sempat membahas soal Pilpres 2019.
Menurut Luhut, ia sering bertemu dengan Prabowo Subianto tanpa diketahui media.
Pasalnya, Luhut mengaku sejak lama berkawan dengan Prabowo.
Dalam pertemuan pada Jumat kemarin, Luhut sempat menanyakan kesiapan Prabowo maju Pilpres 2019.
Menurut Luhut, Prabowo belum memutuskan maju sebagai capres karena beragam pertimbangan.
Selain itu, Luhut mengaku berdiskusi dengan Prabowo soal pidatonya yang menyinggung Indonesia akan bubar pada tahun 2030.
Luhut mengingatkan Prabowo agar berhati-hati menyampaikan pendapatnya.
Namun Luhut membantah.
Dalam pertemuan tersebut, ia mengajak Prabowo untuk menjadi cawapres Jokowi maupun ajakan agar Gerindra bergabung dalam koalisi partai pendukung.
beliau cerita dia bilang saya ada baca buku ghost fleet itu
saya pikir bagus bagus saja tidak apa apa ya kita jangan pesimis saya katakan
Publik kan jelas, beliau masih menghitung dengan cermat kapan mau melakukan deklarasi.
tapi kalau seperti saya ceramah tadi di pdp tidak ada indikasi untuk kita bisa bubar seperti itu
Bagus-bagus aja, enggak apa-apa ya kita.
Jangan pesimis, saya katakan. Kita harus optimis bahwa itu ada, mengingat.
nah saya benar benar b infiniti hewin